Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Ratu Nabila, kita langsung ke informasi pertama.
Lantaran mengangkut sepatu dan sandal berlebih, puluhan pengendara ojek pada Kamis siang terjaring razia di Jalan Martadinata, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sementara itu, belasan pemilik bengkel sepatu diimbau agar mengganti jenis angkutan yang disewa.
Ini bukanlah aksi demo pengendara ojek di Kepolisian Sektor Bogor Tengah.
Puluhan pengendara ojek ini terjaring razia pada Kamis 12 Juli karena membawa muatan berlebihan.
Rencananya, mereka mengangkut sepatu dan sandal tersebut menuju ke Pasar Anyar.
Selain kelebihan muatan, sebagian pengojek terbukti tak memiliki SIM.
Pertama, beban ini terlalu besar, ya, beratnya juga lebih dari suatu kuintal.
Ya, sedangkan kita tahu bak motor itu harus stabil, nggak boleh labil.
Bukan hanya pengendara ojek, belasan pemilik usaha sepatu sandal juga dikumpulkan di kantor Polsek.
Mereka mengaku terpaksa menggunakan jasa ojek demi menyiasati keuntungan usaha dengan mengeluarkan ongkos murah.
Kita udah tahu salah, ya paling kita nggak ulang gitu aja, Pak.
Soalnya kita kan beli, jual, kita cari keuntungan cuma berapa, jadi bawa sendiri.
Lebih hemat atau
Selain harus membayar denda ojek yang ditilang, para pemilik usaha didesak agar menggunakan moda transportasi mobil.
Sebab, ojek yang mengangkut barang berlebih dapat membahayakan pengguna jalan dan memicu terjadinya kecelakaan.
Muhammad Juanda, Bogor.